Coba cari ke sana.
Mau sih berbakti sama RT-nya?
Iya sih, tapi tekor wae atuh.
Makanya kalau saya pakai kan bangga juga Bu Ranti sebagai penjahitnya.
Nih sekalian bawa ini.
Pak RT, ih, Pak RT gimana sih, Pak RT?
Itu adeknya keserekan.
Harusnya Pak Rete itu ngelindungin saya.
Kenapa jadi Pak Rete yang berlindung di belakang saya?
Di mana-mana juga berlindung di belakang tembok.
Hah, spanduk partai dong saya, gede bener.
Pak RT jangan gini.
Itu gesrekan tuh.
Lihat dulu naon eta?
Eh, keluar kamu.
Itu kayak suaranya Hansipers.
Keluarnya mana nih?
Ini aku lho, Pak RT.
Allahu Akbar.
Hansipers, si Zara, Mochi sama Adam.
Kenapa kalian jadi pada darah rekil gitu?
Tenang, tenang, tenang. Gak ada apa-apa udah.
Iya, gak ada apa-apa, udah ketahuan itu hansipers.
Tadi aja deh ah.
Kalau sampai kenapa-napa.
Biarin ganti RT baru.
Jangan dong, Bu Ranti mulutnya jangan jahat.
Iya, Pak RT.
Tadi tuh kita tuh habis ketemu sama sundel bolong.
Serem banget belakangnya berlubang gitu.
Sundel bolong tuh, ayo depan.
di depan tuh sundir bolong tuh
tidak ada yang bisa dipercaya
Aduh.
Aku masih penasaran deh, Li.
Benar gak ada hantu yang bilang sama tukang sate tadi?
Yang dibilang tukang sate itu?
Tapi kita harus nemuin buktinya.
Ya udah, mendingan gimana sekarang kalau kita pencar aja.
Jadi bisa cepat ketemu. Gimana?
Bagus juga tuh idenya Bella.
Ya udah, Rafa sama April, aku sama Bella deh.
Enggak, Kak.

Doang takut. Aku aja yang cewek pemberani.
Kamu yang cowok.
Iya, tahu tuh.
Ya udah deh, Rafa ikut biar dikatain pemberani.
Tapi jangan tinggalin Rafa ya.
Ya udah, Ali, Bella, kita duluan ya.
Ya, nggak ada.
Coba cari ke sana.
Jadi aku udah nyisir ke semua tempat di sana.
Tapi gak ada jejak atau apa pun yang bagus yang aku temuin.
Ya, sayang banget ya.
Padahal kejadiannya barusan.
Tadi aku udah cek ke sebelah sana, tapi nggak ada apa-apa.
Mendingan sekarang kita cari Rafa sama April aja.
Siapa tahu mereka nemuin sesuatu yang bagus.
Iya, mudah-mudahan dia lebih beruntung daripada kita.
Itu kan Bang Jack.
Ngapain dia di situ?
Kita ikutin aja gerak geriknya.
Kok mencurigakan ya?
Kok Bang Jack aneh sih?
Ngapain dia balik lagi ke kampung ini?
Ah, Kak April, Rafa takut, Rafa nggak mau ikut.
Ada nggak Kak April?
Gak ada siapa-siapa kan?
Kak April, jangan tayangin Rafa, Rafa takut.
Ih, takut banget sih.
Ya jelas lah aku gak bakal ninggalin kamu.
Sate yang takut.
Karena dikejar.
Berarti hantunya di.
Tapi nggak ada siapa-siapa.
Warnanya makin deket.
Rafa, jangan di situ, nggak aman. Ayo ikut aku.
Aduh, mudah-mudahan dia kagak ngejar kita ya.
Iya, mudah-mudahan dia nggak kepo ya.
Apa sih? Jangan teriak-teriak, kenapa?
Aku jangan teriak.
Tahan aja tikusnya.
Ih, sono aja di kakinya Ibu Endang.
Jangan, kaki aku bau.
Jangan, saya bukan seleranya tikus. Eh, tikus.
Kita pergi yuk.
Kalau enggak ntar kita dikerubungin.
Kok Bang Jack gerak-geriknya mencurigakan ya? Bel, kamu lihat gak kain putih yang dikasih
Temennya Bang Jack. Itu kayak kain kafannya. Jangan-jangan itu bajunya sudah bolong.
Bang Jack perginya cepet banget. Iya, cepet banget ngilangnya. Kita benar-benar kehilangan jejaknya.
Jejak siapa yang hilang? Jejak Bang Jack, Bang.